Masih dari Sumatera Utara, 670 ton bawang bombay merah mini asal India.
Yang bernilai ratusan miliar rupiah ini disita Bareskrim Mabes Polri.
Di salah satu gudang penimbunan di Medan, Sumatera Utara.
Kami juga akan menghadirkan bagaimana memilih bawang merah palsu.
Dan bawang merah lokal atau asli.
Setidaknya 670 ton bawang merah mini asal India disita dari salah satu gudang.
Di kawasan Hamparan Perak, Medan, Sumatera Utara.
Bawang bombay mini impor seharga ratusan miliar rupiah ini disita karena
Tidak sesuai keputusan Menteri Pertanian nomor 105 tahun 2017.
Tentang karakteristik bawang bombay yang dapat diimpor.
Bawang bombay merah mini dengan diameter kurang dari 5 cm dinyatakan ilegal.
Dirjen Perlindungan Konsumen dan Tertib Niaga menyatakan,
Bawang bombay merah mini asal India ini tidak memiliki izin resmi yang dikeluarkan pemerintah.
Para tersangka memalsukan dokumen.
Tiga tersangka inisial LH dari CVSMM, AS dari UDAL, dan LH dari CVLH.
Diamankan dan telah ditetapkan sebagai tersangka.
Penangkapannya berawal dari adanya laporan dari masyarakat.
Bahwa di pasar-pasar, khususnya dari Asosiasi Bawang Merah Indonesia,
Mereka menemukan bahwa di pasar-pasar itu.
Ada bawang yang tidak sama dengan.
Jenis bawang lokal.